Ada mitigasinya, ya. Mitigasi ya kita tetap menjaga keamanan.
Supaya sidang MK yang masih berjalan ini bisa berjalan dengan lancar.
Terus kita akan monitor, monitor terus.
Ya itu kan hak ya, hak demokrasi kita hargai toh.
Kita juga akan dengarkan apa yang mereka sampaikan.
Namun sidang ini kan harus kita amankan terus berjalan.
Ya, itu saya kira normal ya.
Ya, kalau namanya satu kegiatan kita kan pasti ada mitigasinya.
Mitigasi ya kita tetap menjaga.
Keamanan, kemudian kita punya rencana-rencana aksi.